Anda kembali menyaksikan The World Tonight.
Angka kematian ibu di Indonesia belum turun secara signifikan.
Dan masih menjadi salah satu yang tertinggi di Asia Tenggara.
Selain faktor medis, faktor kesadaran masyarakat akan pentingnya.
Pemeliharaan kesehatan dan budaya juga berkontribusi.
Pada angka kematian ibu akibat melahirkan.
Tersedia. Perahu bersandar di semak-semak pinggiran sungai. Epon dan kawan-kawan harus melepas alas kaki agar tidak terendam lumpur sungai. Sesampainya di Posyandu Ciroyom, puluhan ibu sudah memenuhi ruangan posyandu yang sederhana. Epon bergegas memulai penyuluhan kesehatan untuk ibu-ibu hamil.
otoritas kecamatan cibitung memahami pengambilan keputusan medis bagi ibu hamil di desa ciroyong

Cukup berat. Banyak di antara warga yang tetap memilih melahirkan di rumah dengan alasan mengikuti nasihat orang tua dan suami, atau sudah menjadi kebiasaan. Zulaiha yang berusia 40 tahunan ini tengah hamil anak ke-8. Padahal anaknya yang ketujuh masih
Balita. Sejak kehamilan pertama hingga ketujuh, Zulaiha melahirkan dengan bantuan dukun beranak dan keluarga. Dia beralasan melahirkan dengan bantuan bidan atau rumah sakit merepotkan, karena harus melalui jalur sungai atau
kita mah yaakumaha allah weh karena allah yang kita nunggu takdir lah ya jadi saya berusaha
Cibitung memahami pengambilan keputusan medis bagi ibu hamil di Desa Ciroyom masih banyak dipengaruhi faktor budaya. Pemerintah kecamatan terus berupaya memberikan pemahaman kesehatan yang baik. Seperti di sini ada banyak anak, banyak rezeki. Saya selalu menjelaskan kita bagaimana kita menjelaskan karena di sini ada banyak anak, banyak rezeki. Terus istilahnya ya kita mah ya kumaha Allah we, karena Allah yang kita nunggu takdir lah ya. Jadi saya berusaha untuk menekan kebiasaan-kebiasaan seperti itu supaya mereka berpikir positif. Upaya menekan
Angka kematian ibu di Indonesia memerlukan partisipasi, bukan hanya dari pemangku kebijakan,
Dan tenaga kesehatan, tetapi juga kesadaran masyarakat.